Informasi terkini terkait gempa yang terjadi di Rangkas Bitung, Banten sudah terhubung melalui sambungan telepon.
Dengan Kepala Bidang Mitigasi Gempa Bumi dan Tsunami BMKG, Bapak Daryono. Selamat siang, Pak Daryono.
Selamat siang, Mas.
Ya, Pak Daryono, mungkin bisa Anda jelaskan kembali Bapak gempa yang siang tadi ini sempat dirasakan warga di ibu kota.
Ya, jadi pada pukul 11 lebih 4 waktu Indonesia Barat tadi terjadi gempa berkekuatan 5,1 di Banten Selatan ya.
Gempa ini cukup kuat, mencapai 4 MMI, yang artinya perabot rumah itu sampai berbunyi, itu daerah Lebak ya.
Paling kencang itu di daerah Lebak, kemudian di Cihara, Rangkas Bitung, Bayah, Pandeglang, Malingping, Cibeber, Banjarsari, dan Sukabumi.
Jakarta, Depok, dan Bandung.
Jadi di Jakarta ini.
Guncangan juga cukup kuat, Mas, karena efek tanah lunak di Jakarta yang tebal itu sampai terjadi resonansi dan menimbulkan guncangan yang hampir semua yang tinggal di gedung bertingkat itu merasakan, Mas, tadi itu.
Oke, kemudian Bapak, ini apakah berpotensi terjadi tsunami, Pak Daryono?
Ya, ini gempa cukup dalam ya karena 87 km.
Dan dari hasil modeling kami tidak berpotensi tsunami.
Dan harapan kita memang tidak.
Harapan kita tidak.
Susulan, Mas ya.
Karena memang di beberapa bulan terakhir itu memang kawasan Lebak dan Sukabumi itu terjadi peningkatan aktivitas kegempaan.
Ya, kemudian Pak Daryono ini bisa dijelaskan apa sebenarnya penyebab dari gempa yang dirasakan siang ini?
Ya, jadi gempa ini disebabkan oleh adanya sebuah deformasi batuan pada slab lempeng Australia yang tersubduksi menunjam di bawah lebak itu.
Terjadi patahan di sana di kedalaman 87 sehingga memancarkan gelombang seismik dan efeknya kita rasakan.
Ya, kemudian Bapak ini biasanya kalau misalnya gempa ini kan terjadi biasanya ada pergerakan di lempeng.
Nah, ini apakah memang gempa yang terjadi hari ini nantinya akan bisa dibilang menjalar atau sebelumnya dari gempa-gempa yang terjadi di daerah lain?

ya jadi gempa itu pada saat ini tidak saling menjalar kemudian saling memicu ya

Karena masing-masing gempa itu memiliki sumber gempa sendiri dan memiliki medan tegangan sendiri dan kapan matangnya, kemudian akumulasi dan mengalami batas elastisitas yang sudah tidak bisa ditoleransi lagi sehingga patah.
Jadi setiap gempa mekanisme seperti itu.
Jadi tidak ada gempa itu saling menjalar, kemudian saling picu, tidak.
Tapi yang pasti ini memiliki sumber gempa sendiri dan rilis sendiri energinya di tempat tersebut.
Baik, Pak Daryono, kemudian ini kan saat ini.
Masyarakat juga masih waspada dengan virus corona, sedang berhati-hati seperti itu.
Kemudian ada kejadian ini.
Iya, memang harapan kita ya.
Kita akan selalu aman kondisi kita ya.
Namun jika suatu saat memang harus terjadi fenomena yang tidak dikehendaki.
Misalnya gempa ya.
Kita masyarakat tetap menjaga protokol kesehatan.
Jika terjadi evakuasi ya tetap menjaga.
Jaga jarak dengan.
Kemudian tetap menggunakan masker.
Sehingga efek dari bencana itu tidak ketambahan dengan semakin meluasnya tersebarnya pandemi ini.
Ya baik, Bapak Daryono, Kepala Bidang Mitigasi Bencana Gempa Bumi dan Tsunami BMKG.
Terima kasih atas waktunya untuk CNN Indonesia.